Di dalam sebuah negara yang menganut ajaran konstitusi dan prinsip negara hukum, segala tindakan ataupun juga perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh negara dan juga oleh pemerintah itu tidak dapat melanggar prinsip-prinsip konstitusi dan negara hukum. Apa itu prinsip konstitusi? Antara lain
Adalah pembatasan kekuasaan yang ditujukan untuk melakukan perlindungan terhadap hak asasi manusia. Mengapa publik itu khawatir terhadap isi pasal 27? Isi pasal 27 itu seakan-akan memberikan kekebalan dan juga perbuatan-perbuatan atau tindakan pemerintah itu tidak dapat dijadikan objek gugatan di PT UN. Salah satu kekhawatiran publik adalah karena Perpu ini mengatur apa yang menjadi kewenangan dari cabang kekuasaan lain. Gitu. Mengapa ini bisa terjadi? Karena itu tadi pasal 22 tidak mengatur secara jelas materi muatan Perpu itu apa saja. Gitu. Bisa kita bayangkan, gitu ya, kalau tindakan-tindakan itu tidak
kalau kami saya sebagai anggota dpr di komisi tiga
Saya yakin Anda juga sudah mendengarnya beberapa kali atau juga sudah mungkin membacanya. Baik, jadi ada beberapa hal ya yang saya kira menjadi sorotan publik ya terhadap Perpu nomor 1 2020 ini. Ya, pertama selain tadi ya mengenai perlindungan hukum bagi pejabat negara, juga ada pelebaran defisit yang melampaui 3%. Ya, selain itu juga ada saya catat di sini tentang apa namanya biaya yang dikeluarkan pemerintah selama krisis ini bukan kerugian negara. Nah, jadi saya coba jawab satu persatu bahwa kenapa defisit bisa difleksibelkan melampaui 3%? Karena memang dengan demikian pemerintah bisa merencanakan pengelolaan belanja dan pembiayaan dengan lebih optimal dengan prioritas belanja kesehatan, social safety net, dan pemulihan ekonomi masyarakat. Nah, itu yang soal defisit. Kemudian yang soal kerugian negara, jadi pemerintah melakukan biaya-biaya untuk pemulihan ekonomi dan bisa jadi tidak sepenuhnya kembali. Nah, namun biaya itu bermanfaat besar bagi pemulihan ekonomi, masyarakat, dan dunia usaha. Jadi itu yang kemudian bukan disebut sebagai kerugian negara. Nah,

Saya sebagai anggota DPR di Komisi 3 yang juga menjadi membuat kami harus membuat catatan terhadap draft Perpu nomor 1 tahun 2020 ini. Nah, pertama itu draft ini kan melanggar prinsip-prinsip negara hukum sebenarnya, karena memang draft Perpu ini tidak mencerminkan semangat negara hukum dalam era demokrasi ini. Nah, kita setelah mengamandemen Undang-Undang Dasar 1945 itu kan kita meletakkan yang tadinya ya sebelum amandemen di Undang-Undang Dasar kita itu.
Meletakkan negara hukum itu di dalam penjelasan.
Maka dalam amandemen itu kita tegaskan.
Di pasal 1 ayat 3 itu bahwa negara Indonesia berdasar atas hukum.
Nah, di pasal 27-nya juga dijelaskan, ditegaskan lagi.
Kedudukannya dalam hukum dan pemerintahan.
Dan tidak ada pengecualian di situ.
Nah, itu satu.
Jadi norma yang dibentuk dalam Perpu ini bertentangan dengan ajas negara hukum tadi.
Yang diatur secara jelas dan tegas dalam pasal 1 ayat 3 Undang-Undang Dasar kita.
Kalau dikatakan umpama.
Ini memberikan satu keamanan.
Kenyamanan buat pengambil kebijakan.
Artinya tetap dalam konsep pembentukan undang undang itu harus memenuhi unsur landasan filosofis.
Nah, kalau ada.
Dalam pelaksanaan peraturan perundang undangan ini yang kemudian.
Menyalahi prinsip-prinsip pemerintahan.
Tata kelola pemerintahan yang bersih, apa segala macam ya.
Dari KKN seperti itu.
Nah terus itu nggak bisa dipidana.
Ini kan repot.
Katanya masih ada celahnya katanya.
Masih bisa dipermasalahkan kalau tadi kata Pak Doni dari KSP?
Makanya kan aneh kemudian.
Satu rancangan perundang undangan ya.
Perpu dirancang kemudian.
Ada celah untuk digugat itu kan artinya kan memang ini.
Draftnya ini kan draft gimana ya?
Membahasakannya memang yang belum layak sebenarnya.
Tapi kemudian sudah disampaikan.
Yes, oke lah.
Kita paham bahwa pemerintah harus kita bantu dalam mengatasi pandemi COVID ini.
Baik dari regulasi, anggaran, dan lain-lain.
Dan sampai kecepatan dalam melakukan.
Ya, maka kalaupun ini nanti DPR dalam persidangan berikut.
Harus menerima, maka.
Karena situasi yang harus kita atasi secara cepat ya.
Begitu diterima, Perpu ini harus segera dilakukan revisi.
Nanti ditetapkan undang-undang.
Sehingga kemudian ruang ruang abu abu tadi tidak bisa dimanfaatkan oleh.
Orang orang yang ingin memanfaatkan perpu ini untuk mengambil keuntungan.
Di luar situasi masyarakat yang sangat sulit hari ini.
Tentunya itu yang diharapkan dan juga sebenarnya sudah ada di dalam Perpu itu.
Yang tertulis melakukan keputusan dengan itikan baik dan lain sebagainya.
Tapi apakah itu bisa menjadi jaminan gitu kurang lebih ya Bang Masinton?
Nanti setelah jeda kita bahas lagi.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal Perpu nomor 1 tahun 2020.
Tentang kebijakan keuangan negara.
Dan stabilitas sistem keuangan.
Untuk penanganan pandemi COVID-19.
Terkait dengan pasal 27 Perpu ayat 1 2.
Saya ke Prof Susi lagi.
Prof Susi, kalau misalnya melihat yang saat ini terjadi.
Ini diambil dalam keadaan genting.
Tujuannya untuk realokasi anggaran, penambahan anggaran.
Ada sekitar jumlahnya tidak sedikit.
Sekitar 405 triliun rupiah.
Dan perlu ada jaminan keamanan.
Bagi para pengambil kebijakan.
Seperti yang tadi disampaikan Pak Doni.
Apakah hal itu perlu dilakukan?
Atau Anda melihatnya ini sebenarnya ada ketakutan?
Mungkin yang terkait kondisi terdahulu.
Kemudian makanya dikunci dengan ayat 123 di pasal 27 ini.
Ya, terima kasih Mbak.
Kalau saya melihat.
Bahwa tujuan dari pasal 27 ayat 1 ini.
Seakan-akan memberikan privilege kepada para pejabat.
Yang terkait dengan penyelenggaraan Perpu ini.
Kalau pejabat negara itu.
Kalau dia melaksanakan tugasnya dengan baik.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Menurut saya tidak perlu kemudian diatur di dalam ketentuan.
Seperti pasal 27 ayat 1 tersebut. Gitu.
Nah, karena apa?
Karena kalau sudah diatur di dalam peraturan tersebut.
Maka kemudian timbul pertanyaan.
Apa sebetulnya tujuan pembentukan norma semacam itu?
Apakah tadi yang seperti saya katakan memberikan privilege.
Kalaupun mereka yakin bahwa mereka menyelenggarakan.
Kemudian melakukan tindakan-tindakan.
Mengambil keputusan-keputusan berdasarkan peraturan perundang-undangan yang benar.
Gitu ya. Saya rasa tidak perlu ada ketentuan semacam ini gitu.
Nah, karena apa?
Karena biarkanlah yang menilai nanti itu adalah pihak ketiga yang netral.
Yaitu dalam hal ini.
Cabang kekuasaan kehakiman.
Yang menjadi persoalan bagi saya adalah.
Tadi Pak Doni sudah menjelaskan.
Ada beberapa peraturan dalam bentuk undang-undang gitu ya, yang mempunyai.
Dengan mengatur norma yang sama.
Yang menjadi persoalan saya.
Bukan pada masalah undang-undangnya gitu.
Tetapi ini dikeluarkan dalam bentuk perpu terlebih dahulu.
Dan Perpu itu adalah peraturan yang dikeluarkan oleh presiden.
Berdasarkan kewenangan yang diberikan oleh konstitusi.
Tetapi subjektivitas presiden di situ tinggi.
Karena yang menilai kegentingan yang memaksa itu adalah presiden.
Nah, jadi ketentuan semacam ini.
Itu ada pada Perpu.
Kan kalau yang tadi disebutkan oleh Pak Doni,
Ketentuan itu ada di dalam undang-undang.
Jadi sudah dibahas melibatkan DPR.
Nah, sementara Perpu ini kan belum melibatkan DPR.
Nanti baru melibatkan DPR pada saat dia dibahas gitu.
Nah, ini yang menjadi ketakutan.
Jadi itu presiden melalui Perpu menetapkan gitu norma-norma semacam itu.
Kemudian yang tadi seperti saya katakan.
Terutama misalkan ayat 3 gitu ya.
Kemudian di dalam Perpu itu juga ditentukan bahwa.
Tidak dapat menjadi objek gugatan dari Pengadilan Tata Usaha Negara.
Bagaimana mungkin peraturan yang dikeluarkan.
Dengan penilaian subjektif presiden.
Kemudian materinya termasuk juga mengatur kompetensi dari pengadilan.
Ini kan menurut saya dalam pandangan akademik saya.
Ini merupakan hal-hal yang tidak sesuai.
Jadi kalau misalkan Perpu, Presiden mengeluarkan Perpu,
Silahkan presiden mengeluarkan perpu.
Tetapi materi muatannya seyogyanya dibatasi.
Tidak melebar gitu ya kepada cabang kekuasaan yang lain.
Oke, Pak Doni, apa tanggapan Anda, Pak Doni?
Ya, saya nggak terlalu dengar ada apa namanya dari Prof Lutfi tadi.
Iya, masih terkait soal Perpu ini, Pak.
Keberatannya adalah karena ini dituangkan di dalam Perpu.
Berbeda dengan yang tadi Anda sampaikan.
Patokan-patokan yang ada di undang-undang yang sudah dibahas dengan DPR.
Di mana Perpu ini sangat subjektif presiden.
Dan norma-norma terkait bahwa.
Tidak bisa dituntut, kemudian juga termasuk.
Mengatur apa yang bisa dan tidak bisa dilakukan.
Di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Itu dinilai sebagai sesuatu yang.
Tidak tepat dilakukan atau tertuang dalam Perpu ini?
Ya, mungkin untuk konkretnya saya ambil satu contoh ya.
Misalnya kebijakan untuk membebaskan bea masuk.
Apa namanya, alat kesehatan itu.
Nah, ini kan tentu saja diambil ya untuk apa?
Supaya kita bisa memperoleh APD, rapid test, PCR, ya.
Masker medis, non medis dengan lebih cepat begitu ya.
Dan segera bisa didistribusikan begitu.
Nah, ini kan kalau kita dalam kondisi normal kan.
Ini dianggap sebuah kerugian negara ya.
Biaya yang harusnya masuk ke kas negara, pendapatan negara.
Menjadi tidak ada.
Tapi dengan Perpu ini maka pengambil kebijakan bisa memutuskan itu gitu.
Tetapi kalau kemudian ternyata itikatnya tidak baik, ya.
Bahwa ternyata di situ kebijakan itu diambil untuk menguntungkan.
Satu dua kelompok saja atau pribadi yang bersangkutan.
Nah, itu kemudian tidak kebal hukum begitu.
Kan di situ kata sepanjang apa etikat baik ya dan apa namanya.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Jadi banyak kebijakan-kebijakan yang dilakukan dalam masa krisis ini.
Yang memang ya dalam kondisi normal bisa dianggap ya merugikan negara.
Bisa dianggap tidak sesuai dengan aturan yang ada.
Nah, tapi harus diambil begitu Mbak, karena kita dalam situasi krisis ini.
Butuh kecepatan ya.
Kita tahu bahwa kita butuh banyak sekali rapid test.
Banyak sekali PCR, APD, tenaga medis kita di
Rumah sakit membutuhkan APD.
Nah, ini kalau kita menggunakan birokrasi normal, ya kebijakan yang diambil dalam situasi normal.
Maka akan bertele-tele dan korban akan semakin besar.
Dan ini saja pengambil kebijakan harus diberikan rasa aman.
Dalam mengambil kebijakan-kebijakan yang mampu mempercepat penanganan COVID-19 ini, begitu Mbak.
Pak Doni, tapi apakah betul pengambilan keputusan yang dibutuhkan?
Kecepatan ini tidak bisa berbanding lurus dengan katakanlah.
Tata kelola anggaran dan tata kelola pemerintahan atau SOP yang benar.
Iya, tentu saja tadi dikatakan bahwa ya.
Kalau kita menggunakan ya SOP kondisi normal ya.
Maka tentu saja ini akan panjang sekali.
Dan ini tentu saja akan memperlambat ya datangnya.
Barang, memperlambat distribusi, memperlambat.
Efektivitas dari kebijakan ini sendiri.
Begitu. Nah, oleh karena itu.
Kebijakan-kebijakan yang sifatnya.
Begitu ya, kebijakan-kebijakan yang.
Dalam kondisi normal tidak bisa.
Dilakukan, tapi bisa dilakukan.
Dalam kondisi krisis ini dan dipayungi.
Hukum oleh Perpu nomor 1 2020.
Meskipun tadi sekali lagi.
Tidak baik dan apa menguntungkan.
Diri sendiri pribadi.
Atau kelompok atau golongan.
Nah, itu yang saya kira bisa dipersoalkan.
Karena sekali lagi pengambil kebijakan.
Sadar bahwa kebijakan yang.
Diambil itu sekarang.
Tujuannya, sasarannya adalah.
Bukan siapa-siapa, tapi rakyat.
Jadi sekali lagi ya, Perpu ini.
Bukan untuk melindungi pejabat.
Supaya bisa korupsi berjamaah.
Supaya bisa korupsi rame-rame.
Tapi supaya bisa lebih cepat.
Menolong rakyat dari.
Ketika akan mendudukin.
Pos jabatannya itu disumpah.
Di dalam sumpah itu.
Ya tidak boleh ya taat ajas.
Pada Pancasila, Undang-Undang Dasar.
Dan perundang undangan yang ada.
Di situ kan sudah jelas.
Jadi menurut saya tidak perlu lagi ada norma.
Yang menegaskan bahwa.
Pejabat yang melaksanakan tugas KSSK ini.
Tidak boleh dipidana bahkan di perdata.
Ini sangat bertentangan.
Dengan prinsip negara hukum tadi.
Di mana juga dalam proses prosedur pembentukan.
Tentang pembentukan peraturan perundang undangan kita.
di undang undang nomor dua belas jan dua ribu sebelas dua ribu tujuh belas
Di situ menganut asas non diskriminatif.
Nah, kemudian juga.
Bahwa dalam satu peraturan atau perundang undangan itu.
Tidak boleh dia memuat satu aturan yang bertentangan dengan.
Peraturan di bawah yang bertentangan dengan norma.
Yang diatur secara hierarki perundang undangan itu.
Yang lebih tinggi di atasnya.
Contoh umpama peraturan BI bisa mengenyampingkan.
Bahwa kita butuh kecepatan, iya.
Tapi tidak boleh kemudian kita memberikan.
Itu satu cek kosong tadi.
Perpu ini memberikan banyak.
Mengandung banyak unsur kelemahan.
Ya, adanya memberikan cek kosong di dalam perpu ini.
Kemudian memberikan satu imunitas yang berlebihan.
Nah, dalam prinsip negara hukum itu ya.
Ada yang namanya asas legalitas.
Jadi semuanya itu diatur dengan aturan.
Pejabat juga melakukan satu tindakan.
Dia berdasarkan aturan yang ada.
Nah, aturan yang ada ini kan nggak boleh dong.
Mengenyampingkan konstitusi kita.
Bahwa kita butuh langkah cepat.
Untuk mengatasi persoalan pandemi COVID-19 ini, iya.
Semua kita tidak membantah itu.
Kewenangan yang diberikan kepada pejabat.
Itu harus tetap terukur.
Dia tidak bisa kemudian atas nama tugas COVID ini.
Semaunya, kemudian tanpa ada.
Jika melakukan perbuatan yang melanggar hukum.
Kemudian tidak bisa dihukum.
Nah, kalau itikat baik, disumpah sudah jelas itu.
Jadi bukan soal.
Tidak bisa melihat soal itikat baik dan.
Atau tidak dari Perpu ini ya?
Iya, jadi dalam hukum aja kan juga.
Nanti ditimbang itu ada unsur mensrea.
Nggak ada unsur niat jahat nggak di situ.
Ada perbuatan unsur perbuatan melawan hukum nggak di situ?
Nah, menurut saya.
Tidak perlu lagi ditegaskan dalam norma ini.
Ini kan ini menegaskan bahwa.
Pembuat pelaksana ininya dalam.
Dalam Perpu ini ya.
Pejabat-pejabat yang diberikan kewenangan itu paranoid kayaknya.
Tidak mampu mengemban tugas negara dengan.
Melaksanakan itikat baik seperti dia menyampaikan sumpahnya.
Sekalipun yang dibutuhkan kecepatan-kecepatan itu.
Memastikan kecepatan ada kemudian terkait dengan pengadilan tata usaha negara.
Karena ada kita mendatangkan barang-barang kesehatan dari luar negeri yang.
Yang diharapkan ini tidak menjadi masalah di kemudian hari.
Di undang undang itu semua jelas kok.
Di Undang-Undang Penanggulangan Bencana.
Dalam situasi apa.
Semua sudah diatur.
Perundang-undangan kita itu sudah cukup mengatur itu sebenarnya.
Bahkan sanksi hukumnya juga sudah jelas dalam situasi darurat.
Kalau ada unsur perbuatan melawan hukum, bahkan sanksi hukumnya lebih tinggi.
Nah, artinya apa?
Di situ sudah menegaskan.
Berkait dengan kebencanaan.
Jangan ada yang memanfaatkan ruang kebencanaan itu untuk melakukan perbuatan-perbuatan melawan hukum.
Nah, artinya sudah jelas.
Nggak perlu ada kekhawatiran.
Laksanakan tugas sebaik-baiknya.
Payung hukumnya sudah cukup.
Tidak boleh lagi ada imunitas.
Semuanya itu kalau dilaksanakan dengan baik.
Itikat baik.
Tidak akan ada masalah hukum.
Di situ ya.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal.
Perpu nomor 1 tahun 2020.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Terkait penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Pak Doni, kita sekarang sudah tahu bahwa sudah ada beberapa elemen masyarakat yang kemudian menggugat.
Mendaftarkan ini di Mahkamah Konstitusi. Apa tanggapan Anda dari istana?
Ya, saya kira itu mekanisme konstitusional yang memang bisa dimanfaatkan oleh siapa pun.
Pemerintah dalam hal ini mempersiapkan ya bagaimana nanti dalam proses persidangan di MK bisa memberikan tanggapan dan jawaban yang terbaik.
Dari apa namanya gugatan yang ditujukan pada Perpu nomor 1 2020 ini begitu.
Jadi saya kira tidak ada masalah ya, seperti yang sudah-sudah juga banyak yang mengajukan judicial review.
Ya, terhadap berbagai produk undang undangan.
Ya, ditanggapi dengan biasa, dengan tenang, ya pemerintah mempersiapkan yang terbaik supaya nanti apa namanya dalam persidangan juga ada jawaban-jawaban.
Yang bisa dipertanggungjawabkan dan juga bisa memuaskan bagi mereka yang menggugat Perpu nomor 1 2020 ini. Mengutip tadi dari Bang Masinton, apakah ini menunjukkan rasa ketakutan?

ada berbagai produk undang undangan jadi saya kira tidak ada masalah seperti yang sudah sudah juga banyak yang mengajukan jurister review
Kita ingin agar setiap kebijakan itu diambil dengan satu rasa aman.
Ya, ada payung hukum yang memayunginya sehingga wabah ini bisa segera diatasi.
Artinya kalau wabah ini cepat diatasi, dampak ekonominya juga bisa segera dipulihkan.
Jadi ini yang menjadi ketakutan, bukan ketakutan.
Kekhawatiran adalah tanpa adanya cara-cara yang apa namanya out the box, cara-cara yang sifatnya terobosan begitu.
Kita akan menghadapi krisis yang berkepanjangan dan ekonomi yang terus memburuk.
Dan ini yang kita tidak inginkan.
Kalau rasa takut saya kira tidak ya.
Artinya siapa pun bisa mengajukan.
Judicial review terhadap perpu ini silahkan.
Nanti akan direspon dengan baik oleh pemerintah.
Oke, terima kasih Pak Doni Gahral Adian dari Tenaga Ahli Utama KSP.
Terima kasih sudah bergabung malam ini.
Iya, jadi tidak ada yang namanya pembuatan perundang-undangan itu mengenyampingkan sanksi.
Kok ini diberikan satu kewenangan besar.
Dalam situasi luar biasa.
Masa kewenangan besar, ya kewenangan besar yang saya katakan tadi itu.
Kewenangannya itu juga banyak berisi cek kosong kalau kita telaah itu satu persatu.
Dengan kemudian kewenangan besar tadi tidak ada sanksi di situ.
Nah, semuanya didasarkan pada itikat baik apa segala macam dan nggak boleh dipidana.
Dan tidak ada jaminan menurut Anda?
Lah yang udah-udah coba.
Senturi itu skandal.
Kita harus menegaskan bahwa jangan sampai ada skandal.
Kalau ada skandal dalam penggelontoran biaya yang sangat besar, kemudian kebijakan untuk mengambil.
Menegosiasi utang apa segala macam sampai ribuan triliun segala.
Kemudian ini tanpa ada sanksi hukum, ini menurut saya ini perlu dipertanyakan lagi pejabat yang diangkat itu, ya.
Atau kru dalam KSSK ini.
Kalau kita ibaratkan KSSK ini sebagai sebuah pesawat.
Krunya ini benar nggak sih?
Kenapa kok sampai nggak boleh diberikan sanksi hukum?
Kita kan harus belajar dari sejarah sejarah sebelumnya.
Nah, maka ya kita tidak.
Untuk tidak mengulangi ini.
Ya perlu ada norma sanksi hukum tadi.
Presiden aja kalau.
Kalau melanggar hukum.
Itu bisa di-impeach kok.
Pembantunya yang kalau diberikan kewenangan sangat besar.
Nggak boleh dikenakan sanksi.
Semuanya diukur dengan ini apa.
Akan dilakukan dengan niat baik.
Sumpah aja itu udah niat baik.
Tapi tetap di dalam norma perundang undangan itu tetap ada mengatur.
Sanksi terhadap pelaksanaan kewenangan tadi jika melanggar hukum.
Bang Masinton, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
iya terima kasih
Terima kasih, Bang.
Ya, kita awasi sama-sama.
Terakhir saya ke Prof Susi.
Prosesnya sekarang berjalan dan sepertinya tadi kalau misalnya dari KSP mengatakan.
Ya silakan saja yang berjalan di Mahkamah Konstitusi berjalan karena itu.
Jalan demokrasi yang kita punya dan saat ini sedang dilakukan.
Tapi kalau misalnya dari prinsip secara keseluruhan.
Anda melihat ini?
Betul bisa menjadi alat untuk kebal hukum beberapa pihak?
Sebelum saya menjawab itu, saya ingin menjawab bahwa
Pada dasarnya ketentuan semacam Perpu ini atau peraturan semacam Perpu ini.
Oleh Clinton Rossiter itu dikualifikasi sebagai constitutional dictatorship.
Nah, jadi sebuah kediktatoran dalam tanda kutip untuk dapat menyelesaikan situasi-situasi abnormal.
Yang diatur atau diperbolehkan oleh Undang-Undang Dasar.
Sebagai sebuah peraturan yang dia mempunyai sifat constitutional dictatorship.
Maka dia mempunyai apa ya?
Mempunyai tendensi atau dia dapat saja kemudian akibatnya itu bisa eksesif.
Nah, untuk mengurangi eksesif itu, maka ada beberapa hal yang harus kita pahami.
Yaitu intinya Perpu itu harus dibatasi.
Yang pertama, Perpu itu haruslah dipandang sebagai the necessary evil.
Jadi dia sesuatu yang sebetulnya tidak disukai tetapi dibutuhkan gitu.
Nah, kemudian yang kedua.
Pembatasan yang kedua adalah materi muatannya itu harus dibatasi.
Di beberapa negara, materi muatan peraturan semacam Perpu ini dibatasi.
Di Brasil misalkan, dia tidak boleh mengatur hak-hak politik.
Kemudian dia tidak boleh mengatur hukum pidana, hukum acara pidana, dan hukum acara perdata.
Kemudian dia tidak boleh mengatur organisasi cabang kekuasaan lain dan lain sebagainya.
Demikian juga di Itali, itu juga dibatasi.
Jadi pembatasan itu dari materi muatan.
Kemudian ada pembatasan dari timing.
Di beberapa negara, peraturan pemerintah pengganti undang-undang itu hanya dapat dikeluarkan oleh presiden apabila DPR sedang tidak bersidang.
Atau dengan kata lain, DPR sedang reses.
Parlemen sedang reses.
Seperti di India.
Di India itu dinamakan ordinance. Nah,
Boleh pemerintah mengeluarkan ordinance, tetapi DPR-nya atau parlemennya haruslah sedang reses.
Kalau parlemen atau DPR sedang tidak reses, dia tidak boleh mengeluarkan peraturan semacam itu.
Kalau misalkan itu pembatasan dari timing.
Kemudian pembatasan yang ketiga adalah Perpu itu harus dapat diuji secara politik dan dapat diuji secara hukum.
Nah, yang tadi ditanyakan oleh Mbak, dia sedang diuji di Mahkamah Konstitusi.
Itu sedang diuji secara hukum.
DPR yang mempunyai kewenangan untuk menguji secara politik, terutama menguji waktu dan keadaan sebagai dasar untuk membenarkan atau tidak membenarkan.
Nah, ini saya juga akan sampaikan kepada DPR.
Betul bahwa ketentuannya itu diajukan pada masa sidang berikut.
Nah, seharusnya pada masa sidang berikut itu dibaca sebagai suatu maksimal, waktu maksimal.
Karena apa? Karena ini kondisinya abnormal.
Oleh karena itu sebaiknya menurut saya DPR itu mulai melaksanakan praktek ketatanegaraan apabila ada perpu dikeluarkan pada masa sidang DPR.
Maka DPR selalu memprioritaskan terlebih dahulu pembahasan Perpu.
Sedangkan rancangan undang-undang yang lain itu bisa.
dan pengujian hukum itu dilakukan oleh dpr

Mahkamah Konstitusi.
Meskipun tidak secara ekspresis verbis ada di dalam pasal 24C Undang-Undang Dasar 1945.
Tapi saya bisa memahami mengapa MK itu menguji Perpu.
Gitu ya. Karena pada dasarnya Perpu kalau dikatakan dia lebih menampakkan sebagai political instrument daripada legal instrument gitu ya.
Maka haruslah ada pengujian secara hukum.
Terhadap instrumen-instrumen semacam ini.
Dan akan lebih baik diuji oleh MK karena apa?
Karena inilah yang dikatakan sebagai judicialization of politics.
Jadi persoalan-persoalan politik gitu itu akan diselesaikan secara hukum.
Dan itu akan menimbulkan apa yang disebut dengan kepastian hukum sesuai dengan prinsip negara hukum tadi.
Oke, baik, baik. Prof Susi, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Di CNN Indonesia, Prof. Kita lihat ini nanti endingnya seperti apa.
Terima kasih, Prof. Sehat selalu.
Sama-sama, selamat malam. Terima kasih. Terima kasih.
Puluhan orang berunjuk rasa di depan gedung Capitol, Illinois, Amerika Serikat menuntut pembukaan kembali wilayah tersebut.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.